Bocah pemanjat tiang bendera yang viral di media sosial, Joni, sudah tiba di Jakarta.
Aksi heroiknya viral saat ia memanjat tiang untuk mengambil tali pengikat bendera.
Saat pelaksanaan upacara HUT RI ke-73 di Kabupaten Belu, Nusa Tenggara Timur 17 Agustus 2018 kemarin.
Joni datang ke Jakarta untuk memenuhi undangan dari Menpora Imam Nahrawi.
Guna menyaksikan acara pembukaan Asian Games 2018 di Gelora Bung Karno Sabtu malam ini.
Upacara peringatan Hari Ulang Tahun Republik Indonesia ke-73 pada 17 Agustus 2018 kemarin.
Di Kabupaten Belu, Nusa Tenggara Timur, diwarnai aksi heroik yang dilakukan oleh anak berusia 14 tahun.
Bernama Yohanes Gama Marsyal Lau atau yang akrab disapa Joni.
Bocah kelas 7 sekolah menengah pertama ini nekat memanjat tiang bendera.
Untuk mengambil tali pengait bendera yang terlepas saat pengibaran bendera akan dilakukan.
Joni pun memanjat dengan lincahnya dan berhasil membawa tali pengikat bendera.
Dengan cara menggigit untuk memudahkannya turun.
Aksinya yang viral di dunia maya ini menjadi perhatian banyak pihak.
Termasuk Menteri Pemuda dan Olahraga Imam Nahrawi.
Yang langsung mengundang Joni ke Jakarta.
untuk kemudian diajak menonton acara pembukaan asian games dua ribu delapan belas
dan semua yang men support joni bisa sampai ke tempat ini
Heroik untuk merah putih, untuk kejayaan bangsa. Ini tentu anugerah Tuhan yang luar biasa. Terima kasih Panglima TNI.
Kapolri, Pak Mendikbud, Pak, dan semua yang telah mensupport Joni bisa sampai ke tempat ini. Terima kasih kepada banyak pihak yang mengapresiasi Joni. Joni juga akan diberi beasiswa oleh BUMN.
Menpora pun mengatakan sudah ada sejumlah pihak yang akan berkoordinasi.
Untuk memberikan bantuan beasiswa pendidikan bagi Joni hingga jenjang perguruan tinggi.
Sementara bungsu dari 9 bersaudara dari pasangan Marshall Fahik dan Lorencia ini.
Mengaku terbiasa memanjat beberapa jenis pohon.
Seperti pohon asam, pohon kelapa, dan pohon pinang.
Untuk membantu orang tuanya di kebun.
Joni yang baru tiba di Jakarta pada Sabtu dini hari pun.
Menceritakan sedikit tentang aksinya yang dilakukan secara spontan tersebut.
Perut sakit. Perut sakit, ibu bidan suruh duduk dengan ibu bidan yang lain dong, ibu bidan yang suruh duduk dalam tenda sana. Saya datang masuk di tenda sini, saya tidur, tidur, saya dengar Bapak Wakil Bupati omong bilang, "Siapa yang bisa panjat tiang bendera ini?"
Langsung saya lari keluar itu, buka sepatu, langsung naik dengan tiang bendera.
Bocah yang bercita-cita menjadi anggota TNI dan pesepak bola ini.
Rencananya juga akan bertemu dengan Presiden Joko Widodo pada Senin 20 Agustus 2018 mendatang.
Albi Pratama, Jakarta.